Kita beralih ke kabar inovasi pelayanan.
Warga Kota Pasuruan semakin dimanjakan dalam pengurusan dokumen kependudukan.
Apabila biasanya kita hanya dilayani untuk pengurusan surat di pagi hingga sore hari,
Kali ini pelayanan dilanjutkan hingga malam hari.
Seperti apa bentuk inovasi ini? Berikut liputannya.
Peringatan Hari Jadi Kota Pasuruan ke-300.
Dispenduk Capil Kota Pasuruan Minggu sore membuka pelayanan pengurusan dokumen kependudukan secara mobile di area Taman Kota.
Warga pun bisa mengurus dokumen kependudukan hingga jadi tanpa menunggu lama atau sekitar 5 menit saja.
Dokumen tersebut meliputi ektp, kartu identitas anak, kartu keluarga, akta kelahiran dan kematian, serta dokumen kependudukan lainnya.
Layanan mobile Dispenduk Capil sore hingga malam hari ini disambut antusias warga.
Pasalnya mereka tidak perlu lama mengantri.
Dan tanpa ada pungutan liar.
Layanan mobile Dispenduk Capil Kota Surabaya ini sebagai bentuk kepedulian pemerintah Kota Pasuruan dalam melayani warganya secara maksimal.
Selain itu juga dalam rangka mendukung pelaksanaan Gerakan Indonesia.
Sadar administrasi kependudukan.
Layanan mobile langsung jadi di tempat.
Makanya jumlah pemohonnya luar biasa besar, animonya penduduk juga luar biasa besar.
Kami harap ini juga dimanfaatkan dengan baik oleh penduduk Kota Pasuruan.
di dalam rangka hari ini
Jadi Bapak, ini penegasan komitmen Bapak Wali Kota terhadap peningkatan pelayanan masyarakat.
Layanan mobile Dispenduk Capil ini sendiri digelar setiap hari.
Mulai jam 4 sore hingga jam 8 malam sampai tanggal 30 Januari 2018 mendatang.
Irsya Priyongko, Pasuruan.